Polisi menangkap 94 orang dalam aksi demonstrasi di sekitar gedung DPR yang berakhir ricuh pada Selasa malam.
Salah satu di antaranya kedapatan membawa bom molotov.
Kita sudah mengamankan beberapa orang, itu lebih kurang jumlahnya sebanyak 94 orang.
Ada yang membawa bom molotov juga, dan sekarang kita masih dalam proses pemeriksaan.
Kita akan pilah-pilah dari mana mereka ini.
Apakah mereka ini dari adik-adik mahasiswa, kemudian dari masyarakat, atau dari pihak-pihak lain tentunya.
Masih kita dalami juga.
Tapi salah satu yang sudah kita tangkap membawa molotov kemarin itu adalah seorang pelajar.
Dan sudah kita amankan di Polres Jakarta Barat.